Atuh sini dulu.
Itu kayak gimana sih?
Eh, bagaimana sih?
Doi, itu emang kebiasaan deh.
Jangan dibawa kabur. Aduh.
Maaf, Pak, cucu telat.
Gak apa-apa, Cu.
Saya baru datang dari balai pelatihan.
Mereka memberikan semua data-data calon TKW yang sedang mengikuti pelatihan.
Ternyata beberapa calon TKW kita masih ada yang belum bisa menguasai bahasa sesuai dengan negara tujuannya, Cu.
Jadi kemungkinan mereka tidak bisa diberangkatkan dengan cepat.
Tolong sampaikan informasi ini ke.
Mereka ya, Cu. Supaya
Mereka nggak salah paham.
Iya, Pak. Ini.
terima kasih pak
Mereka.
Lupa, besok.
Sore kamu sama.
Bu Yoyo.
Ke rumah Bu Eha.
Ya. Jelas.
Iya.
Pak ya Hadi pulang.
Mengerti persoalan apa sebenarnya yang terjadi.
Ya udah tuh kalau gitu cucu pamit ya, Pak.
Wah, hebat banget, Kang.
Kok didiemin, Kang?
Mau diapain, Kang?
Saya boleh ikut pencet-pencet, Kang?
Layarnya nggak berubah.
Gimana caranya ngebuka internet pakai laptop ya?
Terus sekarang kita mau ngapain, Kang?
Pencet lagi aja tombol yang tadi buat nyalain, Nin.

Tutup aja laptopnya.
Saya ke Bu Yola dulu.
Kamu baca-baca buku ya, Nin.
Ininya diberesin, Din.
Simpan di kursi yang rapi, ya.
Bos Idan teh hebat pisan euy.
Di sini.
assalamualaikum pak ustadz
Ada apa, Joy?
Punten Pak Ustadz, cuy mau nanya.
Kalau nama Encuy tercatat di kartu keluarga sini nggak, Pak Ustadz?
Emangnya kamu tidak ingat?
Cuy teh perlu untuk urusan ke KUA.
Hatur nuhun, Pak Ustad.
Kalau begitu, cuy pamit.
Ini beneran cilok?
Udah, cuy pamit.
Dokter Clara menolak melakukan tes diagnostik.
Tanpa tes DNA.
Kita tidak bisa pastikan hubungan darah.
Antara Pak Ustadz RW dengan Sobri.
Ini jelas membuktikan bahwa
Tidak satupun orang.
Yang tidak ingin kita mengetahui.
Siapa Sobri sebenarnya.
Ini bagian dari konspirasi global.
Kang, berhenti.
Ini bukan motor kamu.
Tang.
Ini motornya Idoy. Iya.
Kita cuma mau lihat sebentar aja motornya.
Nanti kan diganti yang lebih bagus.
Lihat dulu motornya. Bagus apa enggak sih motornya? Bagus ini Kum.
Motornya udah saya dapat.
Tang.
Itu kayak gimana sih?
Eh, bagaimana sih,
Itu emang kebiasaan deh. Apa?
Jangan dibawa kabur.
Ayo, ayo, ayo, kita kejar.
Malah dikabur juga.
Tunggu atuh, Ceng. Hei, kamu begitu mau makan saya, kamu, Ceng. Hei.
Silahkan duduk, Pak Mul.
Terima kasih, Pak Kades.
Saya berikan SP dua kali.
Pastinya Pak Mul sudah tahu apa artinya.
Kalau kinerja Pak Mul begini terus.
Pada akhirnya saya harus mengambil keputusan yang tegas.

Kalau boleh saya minta dimutasi saja, Pak.
Ke mana aja?
Udah gak sanggup lagi, Pak.
Mendingan sama Ciraos.
Nanti saya pertimbangkan.
Iya.